Sama penyu hijau. Rata-rata di sini yang paling banyak tuh penyu hijau yang berkeliaran.
Sewaktu-waktu karena dinamika Nusantara ini sangat tinggi ya.
Seakan menjadi magnet bagi banyak remaja untuk berlomba-lomba membuat konten sosial medianya.
Bahkan Kamboja jadi tuan rumah.
Yang berarti remaja lebih cenderung melakukan perilaku berisiko dan impulsif atau kurang mempertimbangkan konsekuensi daripada orang dewasa.
Karena film seperti Pengabdi Setan 2 itu juga cukup mendominasi nominasi di tahun ini.
Apakah nanti Amerika Serikat CS ini
Keluar dari pertemuan itu wartawan nanya.
Program pensiun dini ditawarkan maskapai plat merah ini kepada karyawannya.
Di Jakarta, ratusan orang yang tergabung dalam koalisi masyarakat sipil melakukan demonstrasi di depan gedung DPR RI di Jalan Gatot Subroto.
Tapi ini terjadi nih sama Pak Jokowi ketika beliau punya approval rating hampir angka 80% dan mungkin setengahnya itu berhasil tertransformasikan ataupun tersalurkan ke angkanya Pak Prabowo dan Mas Gibran.
Dalam melayani konsumen, Sendana bertugas memasak dan Sendanu yang membantu.
Dan itu ancaman luar biasa buat bukan endemi lagi.
Penasaran? Ayo, yang mana yang dicoba?
Ualarai, Kuma, dan Kamilaroi.
Jadi ini perlu kajian yang
Yang terdaftar beralamat di kota Kingstown, Saint Vincent dan Grenadines.
Semburan air setinggi 10 meter muncul di area persawahan di Desa Kunci, Kecamatan Dander,
Mereka sesuai dengan kesepakatan ya dan keputusan yang sudah diambil.
Sehingga mereka membutuhkan tenaga-tenaga dari luar.
Contohnya adalah proyek PLTU Batang.
Jadi dipakai dua kali, udah gitu udah ada emergency use authorization.
Demi menyelamatkan hutan dari kerusakan.
Ada yang undang-undang ketok magic ya.
Makan sini ya, yang paling banyak dipesan apa?